Nah, jika Anda nih di musim liburan Lebaran kali ini mengunjungi wilayah selatan Pulau Sumatera,
Tepatnya di Provinsi Lampung. Anda bisa melihat nih deretan-deretan pantai yang cantik banget di wilayah pesisir bagian baratnya.
Salah satunya adalah di sini, di tempat saya berdiri namanya Pantai Sanggar.
Pokoknya nggak kalah keren dengan pulau-pulau ataupun pantai yang ada di wilayah Indonesia Tengah ataupun Indonesia Timur.
Pokoknya di sini bisa memberikan pengalaman berlibur Anda jadi mengasyikkan.
Tujuan pertama saya icip-icip menu khas Lampung dulu.
Di kafe di area Pantai Sanggar ini, saya memesan ikan simba bakar sambal seruit.
Ikan laut dilumuri bawang putih dan jeruk nipis lalu dipanggang hingga matang.
Tidak lupa olesan bumbu rempah kecapnya.
Sambal seruit berisi campuran bahan segar seperti cabai,
Tomat rampai, dan biji mentimun.
Wow, siang-siang panas-panas terik kayak gini di pinggir pantai.
Terus lihat minuman kayak gini nih, lihat nih, warna-warni.
Yang nggak tertarik kayaknya bohong banget deh.
Tapi sekarang saya mau cobain yang mana dulu ya.
Enak ya? Enak banget.
Ini belum semua.
Masih ada ikan simba bakar khas dari Kalianda.
Mau tahu? Ini dia.
Sambelnya sambal seruit.
khas Lampung juga.
Daging tebal ikan simba yang manis menyatu dengan rasa asam, pedas, gurih, dan segarnya sambal seruit khas Bumi Ruwa Juai.
Hidangan yang nikmat disantap saat perut kosong sambil menikmati suasana pantai.
Di tempat ini pengunjung bisa menyantap menu tradisional hingga internasional mulai dari harga

Perut udah full.
Sekarang waktunya kita main ke pantai.
Tapi pakai ATV.
Ini gimana cara pakainya?
Saya duka sebelah kanan.
Kalau mau starter ya temen yang ini.
Ya, sama remnya nih.
Was?
tekan yang ini
Gigi 1 sampai 3-nya di depan.
Yang belakang ngurangin untuk mundur.
Silakan injak ke depan bisa.
Injak depan.
Udah?
Oke, udah siap sih?
Nyalakan mesin dan putar handle gasnya.
ATV atau All Terrain Vehicle dirancang untuk segala medan.
Kendaraan roda 4 ini cocok juga untuk menjajal Pantai Sanggar.
Pantai di Kalianda, Lampung Selatan ini.
Tergolong landai, namun memiliki kontur medan berpasir dengan kemiringan bervariasi.
ATV sekilas mirip motor, namun keduanya memiliki perbedaan cara mengemudikannya.
Ketika menikung atau melewati jalan terjal,
Posisi badan pengemudi harus melawan kemiringan kendaraan agar ATV tidak terbalik.
Seru lah main ATV di Pemanis.
Sama pemandangannya kayak gini.
Nah, di depan saya ini ada panorama dari Samudra Hindia.
Terus di sebelah sana ada Pulau Sebuku, Pulau Setiga.
Juga ada anak Gunung Krakatau tuh yang lancip sebelah sana.
Dan di belakang situ ada Gunung Rajabasa.
Dan yang terakhir nih, jam 6 ada sunset turun di sini.
Keren banget ya tempatnya ya.
Pengunjung bebas berkeliling Pantai Sanggar sambil naik ATV.
Dengan harga sewa Rp50.000 untuk 20 menit.
Selain ATV, Pantai Sanggar juga populer sebagai wisata berfoto.
Panorama memukau di hampir tiap sudutnya.
Membuat pengunjung terus dan terus mengabadikan momen dengan kamera.
Ada pula bangunan gapura ala Bali hingga gazebo membuat latar foto menjadi semakin menarik.
Tempatnya saya lihat lumayan santai dan banyak spot-spot foto.
Nuansa pantainya. Mungkin kalau sore juga kalau ini.
Kita bisa lihat sunset kali ya.
Sejak dibuka pada Lebaran 2020.
Pantai Sanggar tidak pernah sepi pengunjung.
Sang pemiliknya sengaja merancang tempat wisata ini menyerupai Bali.
Namun tetap pantai ini memiliki kekhasannya tersendiri.
Kalau dulu pantai ini nggak dilirik sama orang.
Karena pantai ini dulunya dibilang sama masyarakat ini serem lah gitu loh.
Kalau air untuk hanya pinggir-pinggir bisa dia.
Kalau kano nggak bisa dia karena memang ombak itu paling kecil itu sekitaran 1,5 meter.
Pantai Sanggar berjarak 70 km sebelah selatan Bandar Lampung.
Atau sekitar setengah jam dari pelabuhan Bakauheni.
Menutup hari dengan suguhan matahari turun ke peraduan mengukir pengalaman wisata yang tidak akan terlupakan.
Indrayani Laksmi, Windri Hawadis, Lampung Selatan.